Pemudik yang kembali ke Jakarta terus berdatangan di Terminal Kampung Rambutan.
Untuk mendata jumlah warga yang masuk ke Jakarta via terminal ini.
Petugas mewajibkan awak bus untuk melaporkan jumlah penumpang yang diangkut.
Sejak Minggu pagi, bus dari berbagai kota memasuki terminal Kampung Rambutan.
Menurut catatan Dinas Perhubungan, jumlah penumpang yang masuk Jakarta melalui Terminal Kampung Rambutan.
Pada tanggal 8 dan 9 sebanyak 44 ribu orang lebih.
Berdasarkan tim ataupun pantauan tim CNN Indonesia,
Belum ada petugas kependudukan dan catatan sipil atau Dukcapil DKI Jakarta.
Yang terjun langsung di Terminal Kampung Rambutan untuk mencatat jumlah pendatang baru.
Beberapa waktu lalu, Gubernur Basuki Cahayapurnama memperkirakan.
Akan ada 70 ribu pendatang baru memasuki Jakarta pada arus balik tahun ini.